Paman, ayo kita lanjutkan perjalanan.
Itu dia, ayo kita kejar.
ayo kejar dia
Apa yang dilakukan Ban itu?
Kenapa dia seperti begitu kehilangan aku?
Siapa Kamban itu?
Tidak sembarangan orang memasuki makam.
Nyai Ratu, sebaiknya teh kita pulang ke istana.
Karena Nyai Ratu Kentring Manik berpesan tidak boleh lama-lama, Nyai Ratu.
cepat pergi sadak
Apa yang terjadi dengan Bunda? Kenapa dia memakai pakaian emban?
Aku harus mencari tahu. Aku khawatir Bunda dalam masalah.
Aku telah gagal untuk menjagaimu, Anggini.
Kenapa kamu harus mengorbankan dirimu sendiri untukku, Andini?
Guru, jangan mencemaskan aku, Guru.
Aku.
Pasti akan sembuh.
Sebaiknya Guru melanjutkan perjalanan Guru.
Aku tidak bisa meninggalkanmu sendiri, Anggini.
Jadi aku bisa menyembuhkan diriku sendiri.
Nanti setelah aku sembuh.
Musuh guru di Pajajaran.
Baiklah kalau begitu, Anggini.
Padamu. Akhirnya Andini pulang.
Iya, Raden.
Allah dia akan.
itu dia ayo kita kejar
Bakal balik lagi.
Paman, ayo kita.
Perjalanan.
Ayo, Bang.
Ayo. Raden. Ayo, tangkap babi itu, jangan sampai lolos.
Ayo! Ayo! Babi ngepet! Itu dia! Ayo kita kejar! Babi ngepet! Itu dia. Ayo kejar.
Ayo.
Dasar si borokokok.
Kalau mau berhenti teh atuh kasih tahu.
Kamu yang berkokok mah.
Kalau jalan tuh beri tahu atuh kalau berhenti teh.
Dasar ceulepeung maneh mah.
Makanya dipakai atuh, bukan dititipin ke tetangga.
Apa kalian dengar sesuatu?
Paman mah nggak denger apa-apa, Raden.
Masa nggak ngedengerin apa yang dikatakan Raden?
Ntar saya dengerin.
Gak kedengeran apa apa.
Tuh, bener nggak?
Saya juga sama tahu.
Suaranya berasal dari sana.
Oh, di sana, Raden.
Siapa kamu? Berani menghalangi kami?
Jangan-jangan dia majikan babi ngepet ini.
Tidak tahu apa?
Dengan pemuda ini.
Adalah Raden Kian Santang.
Ini teh Raden Kian Santang.
Nya teu apa?
Raden Kian Santang.
Aku Kian Santang.
Kami tidak tahu.
Kisanak adalah Raden Kian Santang.
Paman, berdirilah, Paman.
Paman tidak bersalah.
Janganlah bersujud kepadaku.
Bersujudlah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala.
Saya memohon maaf atas kelancangan mereka, Raden.
Mereka tidak bersalah, Paman.
Raden, kiranya Raden berkenan singgah di tempat kami.
Karena itu semua.
Kehormatan bagi kami.
Tapi dengan satu syarat.
Jangan bunuh binatang itu, Paman.
Kalau saja kalian mendengar suara tangisannya.
Binatang itu babi jadi-jadian.
Yang telah mencuri.
Kalian kandangi saja binatang ini.
Tapi jangan bunuh binatang ini.
Kalian bawa babi ini ke sana.
Baiklah, Raden. Silakan, Raden.
Paman, Paman mau ikut?
Enggak, Raden ah.
Paman mah di sini saja.
Di sini mah adem, Raden, enak.
Ada makanan. Makan.
Raden? Atuh makan mah paman mah. Heuh.
Ngedenger masalah makanan mah meni.
Nomor hiji. Eh, siapa tahu di sana.
Pokoknya mah di sana.
Pasien.
Sedikit demi sedikit.
Aku berhasil mendapatkan ilmu kanuragan yang mumpuni.
untuk mendapatkan semua kanuragan ini
Untuk mendapatkan semua kanuragannya.

Aku pasti bisa membunuh Siliwangi.
Keluarkan babi ngepet itu. Kami mau bunuh babi ngepet itu.
Jangan emosi dulu.